Seorang supporter Arema FC atau Aremania asal Probolinggo
Memilih bertahan di Stadion Kanjuruhan hingga 11 hari.
Pasca tragedi Kanjuruhan terjadi.
Melansir detik.com, pemuda bernama Rusdi itu
Diduga mengalami trauma berat akibat tragedi Kanjuruhan.
Menurut salah satu pedagang di stadion,
Rusdi mengatakan bahwa ia datang menyaksikan pertandingan.
Pada 1 Oktober lalu bersama tiga temannya.
Namun ketiga temannya diketahui telah meninggal dunia.
Dalam insiden tersebut.
Rusdi juga disebut tidak mau pulang ke kampung halamannya.
Karena ingin menunggu ketiga temannya.
Selama di Kanjuruhan,
Rusdi disebut lebih banyak berkeliling dan tidur di sembarang tempat.
Dari pantauan jurnalis Transmedia di Malang, Jawa Timur,
Rusdi saat ini sudah mendapatkan pendampingan.
Dan dibawa ke Rumah Sakit Jiwa Lawang.